Makasih lo udah datang ya. Oke, gak apa-apa. Ya udah, kita berdua pulang dulu. Kapan-kapan kita visit ya. Salam untuk Elsa. Iya, pasti. Semoga baik ya. You take care, okay? Kapan-kapan kita ketemu ya. Good to see you. Bye, Karina. Duluan ya, Tante. Iya. Aduh, untung tadi saya lihat Andin keluar dari toilet.
Jadi saya nggak teruskan obrolan tentang Roy ke Karina.
Kalau Andin tahu soal Roy, dia pasti akan sedih.
Wes gak usah sok-sokan cari-cari barangnya, udah.
Aku yang tahu barangnya yang mana kan aku yang beresin.
Nah, oke. No, tuh, terus ini, terus belakangmu iku.
Nah, dang cepetan keluar.
Nah, aku nggak bisa nih kena debu di sini.
Punya hidung Kiki tuh sensitif.
Kalau ada debu, ayo cepet.
Mau tak kunci loh ini gudangnya.
ayo cepetan loh ya
Tak, tak, tak.
Aku bawa yang ini.
Berat banget.
Duluan kon.
Profesional, Pak. Silakan, Pak.
Cek dulu, Pak. Sebentar ya, Pak. Iya, Pak. Iya, Ma. Halo Al, udah selesai belum? Kalau belum selesai, Mama sama Andi naik taksi aja.
Aduh, kok cepet banget sih.
Takutnya beres-beres gudang di rumah belum selesai.
Ma, Al jemput aja ya.
Mama sama Andin tunggu di lobi aja.
Saya harus pergi, ada urusan mendadak.
Tapi saya mau proyek ini harus Bapak tinjau sebagus mungkin.
Saya ingin proyek ini hasilnya sesuai dengan ekspektasi saya.
Baik, Pak, siap.
Al akan jemput kita.
Dia itu gak pernah ngebiarin mama pergi sendiri.
Dia pasti selalu antar jemput.
Apalagi sekarang udah punya istri seperti kamu.
Aku datang ke sini tapi aku nggak bisa jenguk Elsa.
Kalau aku pergi, nanti papa sama mama pikir aku nggak datang.
Ma, aku boleh minjem handphone mama nggak?
Nelfon mama aku mau ngasih tahu kalau misalkan aku nggak bisa untuk jenguk.
Oh, oke. Nggak apa-apa, boleh.
Sebentar, mana tadi? Oke.
Mama mau ke washroom dulu ya, mau touch up sebentar.
Aku berantem sama Nino.
Sampai akhirnya aku pulang sama Mama Chandra.
Itu semua karena aku terlalu mikirin Mbak Andin sama Nino, Ma.
Aku benar-benar sakit.
Ibu kandung aku.
Ibu kandung kamu.
Dia adalah orang yang sudah mengambil papa kamu dari
ibu sakit ma
saya jakie pula copper saya chroma covers ataupun counter fi greeks
saya juga sakit
saya juga sakit
Bicara sama kamu.
Kamu tunggu di sini sebentar ya, sayang.
Mama ke mana?
Mama mau pergi sebentar.
Mama akan balik kok.
Ma, jangan tinggalin aku.
Iya, Mama gak akan ke mana-mana.
mama akan selalu di sebelah kamu kok
Aku ada urusan dulu sebentar.
Cuma sebentar kok.
No, sebentar ya.
Keterlaluan sekali kamu ya.
Padahal Mama udah mulai suka dan mulai sayang sama kamu, Andin.
Mama pikir kamu adalah anak yang baik.
Kamu gak ada bedanya sama sekali sama ibu kamu.
Kamu perempuan yang haus perhatian dan haus pembuktian.
Kamu tuh serakah banget sih.
Adik kamu sendiri Elsa sekarang keguguran.
Kamu udah tahu belum?
ami padahal kamu dah lupa toilet dulu
Saya bertanggung jawab atas keselamatannya Andin dari.
Kamu adalah perempuan.
Sekali sama kamu. Ini ada apa ya, Ma?
Saya bertanggung jawab atas keselamatannya Andin.
Dari siapa pun tanpa terkecuali.
Kamu itu bersyukur karena punya suami seperti Al. Tapi
Sayangnya, kamu adalah perempuan yang gak pernah puas. Permisi, Al. Let it go. Jangan.
Masukin ke dalam hati ya. Oke. Al.
Ma, kita makan siang dulu kali ya. Lapar kan?
Andin juga ya.
Iya, saya pakai ngomong lagi aja. Iya. Gimana? Udah beres semua? Nggak ada yang ketinggalan kan? Oh, Mas Randy.
Masa masih meragukan Kiki? Ya pasti.
Nggak ada yang ketinggalan Thomas. Kan Kiki itu kan orangnya teliti, nastiti, lan hati-hati. Mas Dul gak mau masuk dulu ke dalam?
Mbak Andi sama Mas Al lagi nggak ada di rumah, Mas. Jadi nanti kita bisa pura-pura jadi mama papa di depan Reina gitu. Enggak.
Mas Randy udah mirip Mbak Andin belum?
Yang begini kayak Mbak Andin.
Hati-hati, Mas. Dadah.
Kok Ncus kelihatan gendut ya?
Banget ini.
Masa galaknya kayak begitu?
Si Kiki lama banget sih.
Udah kelar belum sih beres beresnya?
Jus, aku lapar.
Kalau gitu kita ke depan aja, nanti itu siapin makanannya Rena.
Bonekanya taruh sini aja ya. Nanti kan mau makan.
Yuk kita ke depan yuk.
Mudah-mudahan Miss Kiki udah selesai beres-beresnya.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
Rena duduk di situ dulu ya.
Ini kan foto mama.
Yang ini siapa ya?
Kamu megang foto siapa?
Hah, masa sih? Coba Njus lihat.
Mama sama siapa, Ancus?
Hmm, sama siapa ya?
Ini foto kayak udah lama dah.
Ntar aja gue tanya sama Andin kalau Andin udah pulang.
Kan tadi mama sudah bilang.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
Kan tadi kamu bilang kalau dia sakit kamu yang bakal repot.
Supaya dia nggak sakit.
Tadi mama ketemu temen SMA mama loh.

Dia itu.
Sama Pak Nino yang sering ke Aglonema Residence dulu?
Kenapa kamu kenal sama Nino?
Duh, ternyata mamanya Nino temen SMA-nya mama lagi.
Mereka deket gak ya?
Gue harus lebih hati-hati lagi nih sama keluarga Nino.
Randy udah pindahin semua barangnya Roy.
Jadi mama sama Andin.
Udah gak bisa nemuin jejak Roy lagi di rumah gue.
Kok tumben Andin belum datang?
Aduh, Papa, jangan sebut nama Andin di depannya Elsa.
Tadi dia udah nyampe sini, tapi terus pulang lagi karena takut Elsa makin emosi.
Duh, Ma, kok gak bilang sama aku sih?
Keadaan Bu Elsa sudah baik.
Jadi besok pagi Bu Elsa bisa pulang.
Ya, terima kasih ya, Dok.
Ya, kalau begitu saya permisi.
iya dok terima kasih
besok boleh berbicara sama kamu ya

mari dok mari silahkan
Besok.
iya kalau begitu saya permisi
Pulang.
Kamu harus banyak istirahat ya.
Supaya cepat sembuh.
Kamu tahu besok kamu udah bisa pulang.
Aku senang dengernya.
Ma.
Besok aku pulang ke rumah papa mama aja ya.

umm saat pertama grimmau
semoga aku lebih kuat
Boleh ya, Ma?
Yes.
boleh ya ma
Besok kamu pulang ke rumah sama papa mama ya.
Gak apa-apa ya.
Biar Elsa di rumah kami dulu ya.
Sebaiknya kamu sama mama pulang aja.
Udah, biar Elsa menenangkan hatinya dulu.
Kalau gitu aku pamit.
Kamu tenang. Hati-hati ya, Noh.
Kamu dan Mbak Andin.
Udah bikin aku.
Sampai berada di titik terendah kayak gini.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
Besok udah bisa pulang, Ma.
Tapi Elsa nggak mau pulang ke rumah kita.
Elsa benar benar marah.
Kamu harus lebih sabar ya, No.
Kasih dia waktu.
Memang kamu salah kok dalam hal ini.
Jadi mama minta.
Kamu jangan pernah deket-deket sama Andin lagi.
Itu kan nyakitin hati dia, Kak.
Yaudah, kita pulang sekarang ya.
kemudian bernya ke nueva situasi
Keluarga. Part of
Family, ya. Andin, ini Mirna, susternya Rena. Udah kenal, Bu. Oh ya, kalian udah dulu sering ketemu ya. Oke, saya lupa. Ya.
Udah, kalau gitu Andin, karena sudah ada Mirna, Mama ke kamar dulu ya. Iya, Ma. Oke. Welcome. Welcome.
Hei, sangat seneng gue udah balik. Seneng banget lah. Tapi lo kenapa kok lagi sedih gini? Gak apa-apa. Gak apa-apa. Aman, aman. Aman. Yang penting sekarang.
Udah balik, jadi gue nggak perlu harus kangen-kangen lagi sama lo. Ini, tapi gue minta maaf banget.
Beneran gue minta maaf banget gue ngerahasiain soal bu bos. Iya, nggak.
Pasti juga Mas Al juga kan yang nyuruh. Iya, lo tau sendiri Pak Bos, dia kan udah baik sama gua. Terus ya.
Gitu deh jadinya gue gak enak. Padahal lu kan sahabat gue, tapi gue jadi Udah gak apa-apa.
Yaudah, gue mau kamar dulu, gue mau ganti baju, habis itu mau.
Siapin makan malam dulu ya. Pasti dia lagi ada masalah kali ya. Cemberut banget mukanya.
Iya, kan gue mau nanyain masalah foto ini ke Andin. Udah keburu pergi aja.
Eh, Pak Bos, Pak Bos, saya baru nyampe hari ini. Tadi Bu Rosa langsung suruh saya ke sini.
Kamu dapat foto itu dari mana?
Oh, foto ini di lantai. Saya mau balikin ke Andin. Jangan pernah sekali-sekali bahas foto itu di depan Andin ya.

Bos, ini kan punya Andin. Maka saya mau balikin ke Andin. Tapi saya penasaran, Pak Bos, ini cowok.
Mantan pacarnya Andin.
Jadi saya mohon sama kamu nggak usah ngebahas ini di depan Andin ya.
Foto Andin sama mantan pacarnya.
Kok bisa ya ada di rumah ini?
Kamu harus lebih sabar dan kasih waktu ke Elsa.
Sama seperti waktu Elsa memberi kamu waktu, memberi kesabaran ke kamu.
Oh ya, tadi itu Andin sempat datang ke rumah sakit.
Dia mau jengukin Elsa.
Cuma mama larang, soalnya takut nanti kalau.
Jadi akhirnya dia pulang.
Andin ke rumah sakit.
Oh bukan, sama mertuanya.
Berarti Andin sudah pernah ketemu dengan mamanya Al.
Bukannya selama ini Aldebaran menutupi keberadaan mamanya dari Andin.
Aku mau bobo sama mama sama papa ya.
Rena mau bobok sama mama sama papa, nggak mau bobo sama oma.
Papa yang minta. Pembatas.
Papa minta Rena bobo jadi pembatas.
Udah mau bubuk?
Al, Rena bilang mau bobok sama kamu.
Benar kamu yang ngajarin?
Iya, aku yang ngajak.
Terus jadi pembatas maksudnya apa?
Pembatas itu, pembatas.
Aduh, ini loh, Ma.
Andin itu lagi datang bulan.
Jadi aku ngajak Rena itu ya biar tidur di tengah-tengah, takut.
Yaudah, kalau gitu Rena bobo sama mama sama papa ya.
Menjadi pembatas ya.
Udah sana tidur.
Aduh, gawat nih.
Gue harus hati-hati ngomong di depan Reina sekarang.
Semuanya disampaikan ke mama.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
Si figura gini bagus kan?
Soalnya Kiki lihat di kamar Mbak Andin cuma ada fotonya Mbak Andin sama papanya Mbak Andin tok.
Kiki pamit tidur dulu ya, Mbak.
Selamat malam, Mbak Andin.
Mau pesen sama kamu.
Jangan ribut-ribut lagi sama Al.
Sekali lagi terima kasih ya, sayang.
Padahal aku udah bahagia banget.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
Padahal Mama udah mulai suka dan mulai sayang sama kamu, Andin.
Mama pikir kamu adalah anak yang baik.
Kamu gak ada bedanya sama sekali sama ibu kamu.
Kamu perempuan yang haus perhatian dan haus pembuktian.
Kamu tuh serakah banget sih.
Adik kamu sendiri Elsa sekarang keguguran.
kamu udah tau belum
kamu udah tau belum
Om.
kamu udah tau belum
kamu udah tau belum
Andin.
Tapi sekarang malah ngejauh lagi sama mama.
Kalau tidak bobo digigit.
Kalau nggak digigit singa.
Sini cium dulu papa.
Rambutnya bau. Bau dari mana ya, Mas? Ini nggak ada.
Ma, selamat malam, Pa.